Ada yang berbeda dari kampanye Pilkada DKI Jakarta putaran kedua dibanding pada putaran pertama.
KPU DKI Jakarta melarang penggunaan alat peraga pada kampanye putaran kedua.
Alhasil, kedua kandidat baik Ahok Jarot dan juga Anies Sandi memaksimalkan kampanye di media sosial untuk merebut suara anak muda.
KPU DKI Jakarta menyebut ada tambahan 21.000 pemilih pemula pada Pilkada DKI Jakarta putaran kedua.
Merekalah generasi milenial yang akan menggunakan hak suaranya dalam pilkada untuk pertama kalinya.
Dan mereka jugalah yang menjadi sasaran kampanye kedua pasangan Cagup Cawagup DKI Jakarta.
Pasangan Anies Baswedan Sandiaga Uno tak pernah absen menggugah video dengan tagar tweet jahat setiap hari Selasa.
Isinya tentang cuitan netizen yang memojokkan Anies Sandi yang kemudian ditanggapi mereka dengan gaya kocak. Ini gaya kamu kan? Demi pilihan.
Belakangan, foto Anies Sandi dalam balutan pakaian ala rock.
Nyeleneh pun menjadi viral di media sosial.
Foto itu sebenarnya adalah teaser dari video tweet jahat yang akan diunggah berikutnya.
Konten media sosial dengan kesan jenaka dan menghibur sengaja diunggah pasangan calon ini untuk menarik perhatian warga muda Jakarta.
Sekaligus menurunkan ketegangan selama pilkada.
Ada gaya jenaka Anies Sandi, ada gaya lain dari Ahok Jarot.
Kampanye Ahok Jarot di putaran kedua ini memang seolah jauh dari media massa.
Ahok lebih senang mengunggah aktivitas kampanyenya di media sosial.
Ahok Show yang tayang sejak 17 Maret lalu menjadi pilihan gaya kampanye media sosial sang calon petahana.
Di sejumlah akun media sosial Ahok ini berisi layaknya acara talk show.
Dengan Ahok sebagai host dan artis Sarah Sechan sebagai co-host.
Ahok Show yang berdurasi 1 jam ini juga mengundang bintang tamu atau pakar sesuai topik yang dibahas.
Selain berdialog soal program kerja, Ahok juga beberapa kali ditantang untuk melakukan games ala anak muda masa kini.
Salah satunya Flip Batok.
Media sosial bisa dibilang dekat dengan kaum muda dan merupakan langkah efektif dalam berkampanye.
Dian Teja Kartini, CNN Indonesia.